Sementara itu Arema FC siap melakoni laga melawan Sriwijaya FC pada 8 besar Piala Presiden 2017 di Stadion Manahan, Solo, Jawa Tengah.
Seluruh pemain Arema dalam kondisi fit dan siap diturunkan di laga akbar tersebut.
Demikian juga dengan tim Sriwijaya yang akan bertekad akan memberikan perlawanan yang sengit dalam laga nanti.
Pelatih Arema FC Aji Santoso menegaskan Arema siap melakoni laga melawan Sriwijaya FC.
Aji Santoso menilai laga tersebut merupakan laga terbesar di perempat final Piala Presiden kali ini.
Arema akan menampilkan skuad terbaiknya pada laga yang digelar pada Minggu malam 26 Februari.
Selain karena seluruh pemain dapat diturunkan, dukungan dari masyarakat Surakarta juga menjadi modal besar bagi Arema FC.
Saya sangat yakin bahwa nanti pertandingan itu akan berjalan seru, ketat, karena kita juga tahu Sriwijaya juga dihuni pemain-pemain bagus dengan pelatih yang berkualitas.
Sehari sebelumnya, tim Arema melakukan latihan ringan sekaligus menjajal rumput Stadion Manahan.
Christian Gonzalez dan kawan-kawan memusatkan latihan pada pemulihan kondisi fisik.
Selesai latihan berat di Malang.
Sementara itu, meski tanpa formasi lengkap, Sriwijaya FC siap untuk mengalahkan Arema pada laga perempat final Piala Presiden 2017.
Pelatih Sriwijaya FC Widodo C. Putra menganggap pertandingan nanti cukup berat dan sulit.
Namun Widodo optimistis bisa mengalahkan tim lawan, walau dua pemain yaitu Bio Paulin dan Ihsan Kurniawan masih dirundung cedera.
Tim yang notabene hanya runner up, ya, tetapi kami tidak akan berkecil hati.
Kita akan fight tetap karena menentukan adalah hasil pertandingan nanti.
Sama halnya dengan tim Arema, para pemain Sriwijaya FC juga melakukan latihan ringan saja untuk menjajal lapangan di Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.